Kebakaran menghanguskan sejumlah ruangan sekolah di Baiturrahman, Surabaya pada Jumat dini hari.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, tetapi arsip milik sekolah ludes terbakar.
Kobaran api muncul pertama kali dari salah satu rumah warga.
Kemudian api merembet ke gedung sekolah dan membakar tiga ruangan di sekolah tersebut.
Lokasi kebakaran yang berada di gang sempit dan padat penduduk menyulitkan proses pemadaman.
Api dapat dipadamkan 1 jam kemudian setelah petugas mengerahkan 15 unit mobil pemadam kebakaran.
Diduga api berasal dari korsleting listrik di rumah warga yang tidak ada penghuninya.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini.
Rumah sebelah yang mepet sekolahan itu.
Juga rumah saya kan dekat sekolah juga.
Dibangunkan sama satpam, panggil terus membantu.